Menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru, harga kebutuhan pangan mengalami kenaikan harga.
Musim hujan dan ketersediaan pasokan menjadi alasan pedagang menaikkan harga jualnya.
Layaknya bulan Ramadan, menjelang Natal dan Tahun Baru.
Sudah menjadi lumrah harga kebutuhan pangan mulai merangkak naik.
Pantauan pada sejumlah pedagang di Pasar Santa, Jakarta Selatan.
Harga jual di tingkat konsumen mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Akibat harga beli dari Pasar Induk Kramat Jati juga naik.
Cabai keriting misalnya naik Rp7.000 per kilogram dalam semalam.
Dari Rp18.000 per kilogram menjadi Rp25.000.
Akibatnya pedagang menjualnya Rp30 hingga Rp35.000 per kilogram ke konsumen.
Bumbu dapur seperti jahe, lengkuas, dan sereh juga naik harga sejak sebulan yang lalu.
Kenaikan signifikan dirasakan pada wortel impor dari Rp25.000 per kilogram menjadi Rp30.000 per kilogram.
Biasanya kan 18.000, 18 nih.
Sekarang lagi naik lagi 25.
Bawang jualnya ya.
Jualnya udah 35, 33 gitu.
Tadinya kan cuma 30, kadang 28.
Wortel impor yang paling tinggi sih.
Sekarang jualnya udah 30.000.
Tadinya kan cuma 25, jualnya kan cuma 25.
Kalau kita beli sekarang ini pasaran ada yang 23, ada yang 25.
Jadi tergantung cabenya.
Kalau kita jual di sini paling kita 35.
Karena kita kan bayar kulinya, bayar bensinnya, parkirannya gitu ya kan.
Dari sananya kemarin pemasukannya kurang.
Ya, entah musim hujan, entah kena macet, nggak tahu juga kita.
Kenapa siang kemarin itu kira-kira jam satuan itu barang udah nggak ada di Indo.
Jadi malamnya kita belanja pas.
Naiknya langsung berapa itu?
Naiknya bisa-bisa kemarin itu 8.000 semalam.
Pedagang maupun pembeli mengaku mendapat informasi dari pedagang Pasar Induk Kramat Jati.
Informasi tersebut menyebut kenaikan harga sejumlah bahan pangan karena minim pasokan.
Akibat musim hujan dan kondisi logistik seperti kemacetan.
Beras naik, telur juga, sama cabai juga naik.
Naik semua sih.
Misalnya Bu, kalau cabai berapa, Bu?
Ya 5.000 ada naiknya sih, Mbak.
Kalau ya kadang 22, 24, nggak tentu.
Kalau sekarang lagi berapa?
Sementara bahan pokok seperti telur ayam sudah sepekan ini mengalami kenaikan harga.
Dari kisaran Rp24.000 per kilogram menjadi Rp27.000 per kilogram.
Pedagang dan pembeli menganggap harga beras stabil.
Begitu juga dengan daging sapi yang harganya masih Rp120.000 per kilogram.

negara negara t a tentang apes yang bao samples